Hal tersebut disampaikan Menteri PUPR Basuki Hadimuljono setelah mengikuti rapat koordinasi kesiapan menghadapi Idul Fitri 1444 Hijriah di Gedung Rupatama Mabes Polri, Jakarta, Kamis siang.
Diskon akan diberikan pada tanggal 16 dan 17 April 2023 untuk mudik, sedangkan untuk arus balik pada tanggal 27 dan 28 April 2023.
Persen diberikan pada H-5 sampai dan H-6, yaitu tanggal 16 dan 17 April 2023 untuk mudik, yang arus baliknya di H+4 dan H+5 atau 27 dan 28 April.